Pernah berusaha membunuh.
Iksan. Mas Iksan nggak perlu.
man karena papa udah dituduh sebagai pemerintahnya amirah
Dicintai Mas Iksan sampai sekarang. Biar ku

Papa nggak salah. Jadi kita semua
Man, Papa ditangkap sama polisi, Man, karena Papa

Lo dan nyokap lo. Nyokap lo kan yang udah.
Laporin Papa. Nyokap lu emang gak pernah suka sama Papa. Mama nggak mungkin.
Ngelakuin itu.
Mungkin. Man, tolong.
Anterin aku ke kantor polisi, Man, sekarang. Iya, aku siap.
Iya, bareng. Cepet, Mas.
Bener Tuan Prabu.
Pemirsa, sore ini salah seorang pengusaha nomor satu di Jakarta.
Yang berinisial PW ditangkap oleh polisi atas tuduhan pembunuhan.
Polisi juga menangkap salah seorang pria yang berinisial EG.
Yang diduga menjadi tangan kanannya PW.
Itu Pak.
Prabu.
Dan kini Telah dibawa ke kantor polisi pusat untuk pemeriksaan. Pak Prabu ditangkap.
Yang diduga menjadi tangan kanan.
Itu Pak.
Prabu.

Tante Aini mengadu.
Saya buatin nasi goreng.
Korban yang dibunuh oleh PW dan EG bernama Ihsan.
Masalah percintaan menjadi latar belakang utama pembunuhan tersebut.
Jadi apa benar?
Dulu Prabu Wijaya memang berusaha membunuh dan mencelakai aku.
Tadi penyiar itu bilang karena masalah cinta.
Apa ada hubungannya dengan Aini?
Ke mana Utari pergi?
Aku cari dia ke mana-mana tapi nggak ketemu juga.
Gimana kalau Utari menyerahkan rekaman itu ke polisi?
Saat ini PW dan Ega telah dimasukkan ke dalam sel sambil.
Menunggu pengacaranya PW yang akan datang.
Datang mendampinginya selama proses pemeriksaan berlangsung.
Jangan-jangan Utari sudah melaporkan Mas Prabu ke polisi.
Aku harus.
Wijaya sudah ditangkap.
Siapa yang punya bukti?
Dan siapa yang sudah melaporkan dia?
Ini semua karena keteledoran kamu, Erlanda.
Masa kamu bisa nggak tahu kalau Aini itu mengikuti kamu?
Udah merekam semua percakapan kamu sama si Mandor itu.
Dengan bukti itu kita ditangkap.
Maafkan saya, Pak Prabu.
Tapi saya tidak nyangka kenapa Bu Aini tega melaporkan Bapak.
Padahal bapak kan suaminya Ibu Aini.
Jangan sekarang kamu mulai menyalahkan Aini.
Saya yang memenjarakan kamu.
Bukan istri kamu, Aini.
Untung saja keadilan bisa ditegakkan.
Untung saja saya ketemu dengan istri kamu, Aini.
Sehingga saya bisa mengambil rekaman di handphonenya.
Dan memasukkan kamu ke dalam penjara, Prabu.
Semuanya kamu yang
Saya melaporkan kamu.
Karena kamu sudah membunuh suami saya.
Kamu akan waktu lama di penjara ini, Prabu.
Dasar kamu.
Bunuh dan penjara ini adalah tempat yang pas buat kamu.
jadi ibu yang menjelaskan bapak saya ke dalam penjara
Ibu yang laporin bapak saya, itu benar, Bu?
Ibu yang laporin Pak Prabu?
Ibu tadi nggak sengaja ketemu sama Aini.
Dan ibu berhasil mendapatkan semua rekaman itu.
Dan Ibu laporkan ke polisi.
Seorang pembunuh yang kejam. Harusnya tuh kamu seneng. Harusnya tuh dari dulu dia
Penjara dan gak bisa berkeliaran ke mana-mana. Dasar kamu anak pembunuh. Ibu sudah menuduh orang yang salah, Bu. Papa saya nggak pernah membunuh suami Ibu. Selama ini tuh kamu
Dibutakan mata kamu, ha? Kamu tuh bodoh, dibodohi sama ayah kamu. Ayah kamu itu pura-pura baik. Ternyata ayah kamu tuh sudah bunuh suami saya.
Ibu nggak usah marah-marah gitu sama Zahira, kan kasihan dia, Bu.
Biar aja Amira. Ngapain? Untuk apa anak pembunuh itu dikasihani?
Dasar kamu, gara-gara kamu suami saya jadi gak ada.
Papa saya bukan seorang pembunuh, Bu. Dia bukan seorang pembunuh.
Ibu harus mencabut tuntutan Ibu. Saya percaya sama papa saya.
Papa saya bukan seorang pembunuh, Bu.
Lagi belum tentu juga kan kalau suami ibu itu meninggal, suami saya sudah mati.
Dan itu semua gara-gara ayah kamu. Dasar kamu anak pembunuh.
Kalian itu keluarga pembunuh.
Dan bukan hanya gara-gara kamu, Prabu Wijaya.
Tapi itu juga gara-gara Aini.
Karena kehadiran Aini yang hanya diingat Mas Iksan.
Menurutku, aku memang sudah kehilangan Mas Iksan.
Kalau aja Prabu Wijaya nggak pernah berusaha membunuh Mas Iksan, Mas Iksan nggak perlu hilang ingatan.
Dan aku nggak perlu tahu kalau hanya Aini yang tetap dicintai Mas Iksan sampai sekarang.
Biar kuhancurkan sekalian semua keluarganya.
Kamu dengar? Saya kehilangan suami itu gara-gara bapak kamu. Hah? Gara-gara bapak kamu. Dasar kamu anak pembunuh.
Pembunuh kamu! Kamu keluar, pembunuh!
Bunuh!
kamu adalah pembunuh
Sekarang ibu tenangin diri ibu dulu ya.
Ibu tuh nggak perlu nyerang Zahira kayak gitu, Bu.
Ibu kan sekarang udah berhasil menjarain Pak Prabu.
Ya wajar lah kalau Zahira tuh bela ayahnya sendiri.
Habis ibu benar-benar nggak terima kalau gadis itu bilang ayahnya tidak membunuh ayah kamu.
Kamu memang benar, Amira.
Tapi sekarang ibu puas.
Karena ibu sudah berhasil memenjarakan Prabu Wijaya.
Dan kejahatan itu pasti akan kalah.
Walaupun kita sudah menunggu lama, Amira.
Tapi Ibu yakin suatu saat pasti perbuatan Prabu Wijaya itu pasti akan dapat balasan.
Apalagi selama ini dia tuh selalu menginjak-injak keluarga kita.
Mau apa lagi kamu di sini?
Saya ingin mengucapkan terima kasih, Pak.
Karena Bapak sudah membebaskan ibu saya dan juga Om Wisnu.
Sudah, minggir kamu.
Ini adalah sesuatu yang ingin kamu miliki.
terima kasih ayah

Tapi penantian ibu ada hasilnya juga, Amira.
Dan ibu berhasil memenjarakan dia dengan tangan ibu sendiri.
Dan Ibu sumpahin.
Mudah-mudahan Prabu Wijaya itu nggak betah di penjara.